Pemerintah akan mengubah asumsi dasar makroekonomi yang sudah ditetapkan sebagai modal penyusunan rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara.
Asumsi dasar yang diubah yakni pertumbuhan ekonomi, nilai tukar, dan harga minyak.
Dikutip dari detik.com, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati menyebutkan asumsi pertumbuhan ekonomi akan menjadi 5,3% dari yang sebelumnya 5,2 hingga 5,6%.
Untuk harga minyak menjadi 70 dolar Amerika per barel dari sebelumnya 60 sampai 70 dolar Amerika per barel.
Sebelumnya asumsi dasar makroekonomi 2019 disepakati untuk pertumbuhan ekonomi diperkirakan 5,2 sampai 5,6%.
Sementara untuk nilai tukar di kisaran Rp13.700 hingga Rp14.000 per dolar Amerika.